Kita gojlok tuh. Jangan sampai sakit, jangan sampai sakit gitu nah. Kenapa repot kan? Kadang repotnya.
Tapi edukasi apa yang lebih harus diberikan kepada masyarakat?
Atau memang kurang melindungi konsumen dan masyarakat.
Dan ini juga kita tiru dalam bentuk kekeluargaan, dalam kebinekaan kita yang tidak boleh ditawar lagi.
Menginjak usia 74 tahun, Kelurahan Kukusan tak ingin melupakan nilai-nilai kebudayaan.
Tapi bukan berarti kita menghalalkan segala cara.
Yakinlah ada Allah yang akan mengabulkannya.
Karena tahun depan Federal Reserve kemungkinan hanya akan menurunkan dua kali suku bunga mereka.
Ada juga karena banyak motor, kendaraan bermotor, BBM dengan polusi di jalan.
Nah, karena itu saya berharap teman-teman media, masyarakat terus pantau.
Kalau gue lebih agak concern tuh yang di luar Jawa sebenarnya.
Tapi kita juga tidak menyangka bahwa responsnya luar biasa besar.
Nyawa sia-sia Jadi per 1 jam itu mungkin ada satu atau dua pejalan kaki meninggal.
Justru ya pada usia 20 30 kita harus lebih rajin.
Nah, kalau kemudian akhirnya Amerika Serikat.
Nanti izinkan kami nanti melalui tim hukum nasional dan Timnas Amin akan menyampaikan seluruh argumen dan bukti-buktinya.
Atau antara pendukung yang mau meramaikan hajatan jagoannya di Pilpres 2024 ini.
Dengan diiringi oleh perpisahan pendukung gitu kan.
Pemerintah menetapkan vaksinasi booster gratis untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Dan waktunya juga lebih singkat.
Ya, sekolah dari SD sampai SMP. SD berarti SMA.
Oh iya. Gue lupa, cukai atau pajak impornya. Pajak lah.
Transjakarta. Artinya ini yang harus.
Bagaimana yang nganggur dapat pekerjaan.
Karena biasanya ini kan terjadi tanpa orang mengetahui.
Jadi memang benar PT Transjakarta telah mewajibkan seluruh penumpang.
Saya lupa juga itu. Kan konsisten terus.
Nah, ini yang sekarang pelan-pelan sebenarnya.
Saya melihat lebih merasa terancamnya itu sih.
Jam 1 dini hari dari mana, kemudian jelang subuh sampai di mana, tetap itu.
Kita ketahui bahwa Israel tidak mampu untuk menaklukkan pejuang-pejuang Palestina di utara.
Pada pengelola area publik.
Ya gitu. Lalu kemudian ketika tahun 70-an mulai naik lagi nih angka apa namanya populasi, mulai lagi tren tersebut. Ya kan?
Jadi memang itu karya dari Mas Eko Patrio dan kawan-kawan.
Disinformasi menghadirkan tantangan nyata dalam dunia digital kita yang semakin maju.
Kita berusaha untuk melindungi diri kita sendiri karena ketakutan tadi itu.